Penambahan kasus terkonfirmasi COVID-19 di Jawa Timur per 9 Februari mencapai 4.386 kasus.
Enam besar daerah penyumbang kasus terbanyak adalah Surabaya, Sidoarjo, Kota dan Kabupaten Malang, Gresik, dan Banyuwangi.
Jumlah tes COVID-19 yang dilakukan tetap dan sudah 4 kali lipat melebihi standar Badan Kesehatan Dunia WHO, yaitu 160.000 hingga 180.000 per minggu.
Positivity rate di Jawa Timur naik menjadi 6,27% dan tracing ratio 15,03%.
Dari hasil pelacakan, ditemukan klaster penularan terbanyak berasal dari fasilitas umum, keluarga, hasil screening, dan tenaga kesehatan.
Sementara penambahan mingguan tingkat keterisian rumah sakit adalah 9,99%.
Per 8 Februari, tingkat keterisian ICU di rumah sakit 13%, isolasi di rumah sakit 15%, dan isolasi di rumah sakit darurat COVID.
per delapan februari tingkat keterisian rumah sakit tiga belas persen isolasi di rumah sakit tiga belas persen dan isolasi di rumah sakit tiga belas persen
per delapan februari tingkat keterisian rumah sakit tiga belas persen isolasi di rumah sakit tiga belas persen dan isolasi di rumah sakit tiga belas persen
Naik cukup banyak dan jaring kita sudah cukup. Cuman alhamdulillah untuk tracingnya juga sudah cukup, tapi dari pasien-pasien yang masuk ke rumah sakit tidak terlalu banyak.
Mungkin karena ya gejalanya ringan sedang dan tanpa gejala dan ringan, dan mereka banyak yang diisolasi mandiri atau isolasi di isoter seperti itu.
Penambahan kasus yang cukup banyak menjadi salah satu faktor perubahan level PPKM sebuah daerah.
Surabaya misalnya yang naik ke PPKM level 2.
Peningkatan kasus terkonfirmasi COVID 183 per 100 ribu penduduk per minggu.
Positivity rate juga naik menjadi 10,09%.
Dan pasien yang masuk rumah sakit karena COVID yaitu 19,57 per 100 ribu penduduk per minggu.
Sementara Kota Kediri yang naik ke PPKM level 3 karena tracing ratio turun menjadi 12,55%.
Juga terdapat tambahan pasien yang masuk rumah sakit karena COVID.
Yaitu 12 per 100 ribu penduduk.
Untuk Kabupaten Pamekasan tetap berada di PPKM level 3 karena cakupan vaksinasi dosis 1 masih 50,77%.
Harapannya tracing rasio yang turun ini bisa ditingkatkan kembali.
kemampuan tracingnya, terus positivity rate yang naik, itu harapannya lebih gencar lagi untuk melakukan testing.
Sehingga positivity rate bisa turun dan kasus bisa ditekan.
Penularannya bisa terhambat.
Kemarin kita ingatkan kabupaten kota yang belum punya isoter.
Karena ada 79% ya yang sudah aktif, sisanya masih belum.
Itu harapannya segera diaktifkan kembali.
Selain itu, Pemprov Jatim juga menggencarkan vaksinasi untuk kelompok berisiko dan vaksinasi booster atau dosis ketiga. Kanza Tamarindora, Gancar Wicaksono.